Jaka, kita berhasil mengurung racun itu dalam tubuh ayahanda.
Tetapi untuk memusnahkan racun itu, kita butuh penawarnya.
Lalu apa yang harus kita lakukan nih, Mas?
Aku akan menyusup ke kandang musi untuk mendapatkan penawarnya.
Aku akan menemanimu, Nimas.
Terima kasih, Jaka.
Bawa ayahanda ke perguruan.
Tolong jaga dia baik-baik.
Tidak, ada apa?
Kenapa dengan kakimu?
Rasanya sakit sekali.
Jaga Dewa Batara.
Kanda.
guru pertama kali kamu tak bakalmates saja ganapo ni
Tahanlah, Guru.
Guru bertahan, Guru.
Apa yang terjadi dengan ayah?
Guru terkena pukulan jurus beracun.
Yang dilepaskan oleh Senopati Palwaguna.
Ayah, tolong bantu.
Biar gue bantu nih, Bos.
Aku tidak bersalah, Bunda.
Kenapa aku harus minta maaf?
Bunda Kentring Maniknya yang berjalan tergesa-gesa.
Bukan aku yang menabrak.
Bukan masalah siapa yang benar.
Dan siapa yang salah, Nak?
aku tidak mau
Aku tidak mau.
Meminta maaf adalah sikap anak yang soleh.
Orang yang kuat.
Adalah orang yang berani meminta maaf atas semua kesalahan yang dilakukannya.
Bukan orang yang mampu mengalahkan lawan-lawannya.
Tapi orang yang mampu mengalahkan dirinya sendiri.
Aku tidak mau.
Karena aku tidak salah, Bunda.
Putra.
Ibunda mohon.
Minta maaflah pada Ibunda Kentering Manik.
Agar suasana tidak menjadi lebih buruk lagi.
Kau mau kan?
Aku akan meminta maaf.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Guru. Guru.
Kita berhasil mengurung racun itu.
Dalam tubuh ayahanda.
Tetapi untuk memusnahkan racun itu.
Kita butuh penawarnya.
Lalu apa yang harus kita lakukan nih, Mas?
Aku akan menyusup ke kandang musi.
Untuk mendapatkan penawarnya.
Aku akan menemanimu, Nimas.
Terima kasih, Jaka.
Bawa ayahanda ke perguruan.
Tolong jaga dia baik-baik.
Ayo kita berangkat sekarang.
Dan aku didorong oleh Yunda Subanglarang.
Benarkah seperti itu?
Tapi menurut Kanda,
Ini hanya salah paham saja.
Mungkin tidak sengaja mendorongmu.
Kenapa Kanda selalu saja membela Yunda Subanglarang?
Apa pun yang dia lakukan selalu benar di mata Kanda.
Seakan-akan dia adalah orang suci yang tidak akan pernah melakukan kesalahan.
Bukan begitu, Dinda.
Kanda tidak akan membela Dinda Subang Larang.
Kalau memang dia tidak bersalah.
Semenjak Kanda membawa Yunda Subanglarang.
Kanda berubah dan mengabaikanku.
Akulah yang layak diistimewakan.

Leluhurkulah pendiri Pajajaran.
Sedangkan Yunda Subanglarang.
Dia bukan siapa-siapa, Kanda.
Kenapa Rai Kentering Manik berkata seperti itu?
Kenapa kita berhenti di sini, Bunda?
Bunda bilang aku harus minta maaf kepada Bunda Kentring Manik.
Nanti saja ya, Nak.
Tolong kecilkan sedikit suaramu.
Keluarkan aku dari sini.
Ular-ular ini.
Makin banyak.
Tolong.
Hamba tidak bisa membuka pintu penjara ini, Raden.
Sebab ini perintah Raden Wista.
Aku yang akan bertanggung jawab.
Cepat serahkan kunci itu.
Tentu aku tidak akan menyerahkannya.
Serahkan. Kalau tidak, aku akan mengambil secara paksa.
Aku akan melawan.
Aku
Aku